Dilansir detik.com, Juni mengatakan upaya konfirmasi telah dilakukan dapur redaksi Indopos pada dua kubu, yaitu TKN Jokowi Ma'ruf dan PBN Prabowo Sandi.
Juni memperkirakan yang dipermasalahkan adalah infografis yang diambil dari media sosial dan menurutnya Indopos ingin memaparkan bahwa infografis tersebut adalah hoax.
Menurutnya, kedua kubu telah dimintai tanggapan dan sudah membantah isu tersebut.
Setelah berita itu muncul, Juni pun mengaku sudah berkomunikasi dengan TKN Jokowi Ma'ruf.
Meski demikian, Juni menyatakan pihaknya akan menghadapi pelaporan Indopos ke Dewan Pers oleh TKN Jokowi Ma'ruf. Untuk menyaksikan video lengkap,